Siang ini akan dimulai, tepatnya jam 2 nanti, akan dimulai dengan RUPS, ya, Rapat Umum Pemegang Saham.
Di mana Allo Bank akan mempunyai dewan direksi yang baru dan dewan komisaris yang baru.
Karena sebelumnya kan masih temporary sifatnya.
Nah, sekarang sudah fix ya. Nah, saya ingin memperkenalkan walaupun nanti resminya baru jam 2 siang.
Diangkat melalui RUPS, saya ingin memperkenalkan Dirut Alobank yang baru adalah Bapak Indra Utoyo.
Kita tahu beliau adalah seorang pakar teknologi khususnya digital.
Background awalnya memang dari telekomunikasi, ya, dari Telkom hingga mencapai direktur.
Dan terakhir beliau juga di perbankan.
Jadi di Bank Rakyat Indonesia membawahi khususnya terkait dengan transformasi digital di BRI.
Jadi mencari orang yang memahami teknologi tapi memahami perbankan.
Ibarat mencari jarum di antara jerami di Indonesia ini. Ya.
Alhamdulillah Allo Bank ya bisa menemukan satu jarum di tengah jerami tadi.
Jadi saya ingin perkenalkan Pak Indra Utoyo. Ya, silakan Pak Indra, mungkin ada yang ingin disampaikan.
Yang saya hormati Pak CT.
Mbak Putri, juga rekan-rekan media dan Bapak Ibu sekalian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semua.
Teman-teman, terima kasih Pak CT tadi perkenalannya yang sudah diawali.
Dan tentu pertama-tama juga saya tentu mengucap syukur dan berterima kasih Pak CT atas kepercayaannya.
Yang insya Allah dalam.
RUPS Allo Bank siang ini, insya Allah akan ditetapkan sebagai CEO Allo Bank.
Bagi saya tentu ini tugas yang sangat ya membanggakan bagi saya, Pak CT.
Dan juga tentu tantangan yang sangat menginspirasi ya kalau tadi kita sudah dengar dari apa yang disampaikan oleh Pak CT.
Bagaimana bisa mewujudkan visi besar dari digital bank.
CT Corp, ya, seperti yang disampaikan oleh Pak CT.
Saya sendiri dengan background begitu.
Banyak di bidang inovasi, teknologi, juga transformasi digital, dan tadi terakhir di perbankan.
Sebelumnya saya memang 36,5 tahun gitu di BUMN.
Dan 15 tahun terakhir sebagai direksi.
Di dua BUMN, 10 tahun direksi di Telkom sebagai direktur IT.
Kemudian Direktur Digital dan Strategic Portfolio.
Kemudian 5 tahun terakhir di Bank BRI sebagai Direktur Digital dan Teknologi Informasi begitu.
Yang menangani memang transformasi digital di BRI.
Dan mungkin demikian dulu perkenalan singkat Pak dari saya.
Dan semoga apa yang sudah diniatkan dengan baik tadi.
Diperencanakan juga dengan baik.
Dan saya rasa sudah panjang juga Pak ya.
Dan semoga bisa terwujud dengan baik.
Bisa memberikan manfaat sebesar-besarnya bagi masyarakat.
Mungkin demikian, Pak, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Makasih Pak Indra.